Apa Andin tahu Rena ada tugas bikin family tree?
Kalau tahu bisa-bisa Andin akan minta foto keluarga Al.
Lama-lama akan makin susah menutupi masalah ini dari Andin.
Seharusnya Aldebaran mulai menceritakan ke Andin yang sebenarnya.
Baru pulang terus ketemu saya.
Terus Andin nangis.
Saya kasihan, Bu, liatnya, Bu.
Nanti aku sedih.
tidak berasa mengikuti essen felti
dia sudah mondos
dia sudah hitam
dia sudah berangok bangkun
Main dulu di luar sama suster, ya.
Kamu main dulu di luar. Oke?
Kok nggak bilang kalau datang?
Ngapain ngasih kejutan?
Mobil yang kamu beliin.
Buat aku udah dateng tadi ke rumah.
Terus aku coba bawa ke sini.
Aku seneng banget.
Dan sekarang aku mau ajak kamu makan siang.
Aku yang traktir.
Pakai mobil baru.
Yaudah, aku ke toilet dulu sebentar.
Habis itu kita langsung jalan.
Sayang.
apa orangcomm beach tadi

Baik.
ada ide lebih baik
Nangis, Om.
Om.
Ngapain juga cerita sama Panino.
Ntar makin ribet dah.
Kalau mama sedih.
Bikin mama tersenyum.
Karena kalau Rena ikutan sedih.
Nanti mama lebih sedih lagi.
Iya, Om Baik.
Om kerja dulu ya.
Masalah ini benar benar bukan urusan aku lagi seharusnya.
Tapi aku juga nggak bisa diam aja.
Kalau Al terus terusan bikin Andin sedih.
Apa lagi sih dia?
Saya telepon Anda karena.
Saya dengar Anda yang bikin Andin menangis lagi.
Anda memata-matai keluarga saya.
Ironisnya anak Anda sendiri yang mengadu ke saya.
Anda masih ingat kata kata saya dulu?
Kalau Anda tidak bisa menjaga perasaannya Andin.
Kamu jahat, Nino.
Mama. Mungkin Mama bisa bantu untuk menegur dia.
Nangis kayak gini. I'm very sad. Mama sedih.
Tapi aku masih belum siap untuk cerita.
Kalau sedikit akan memberikan rasa.
Tapi kalau kebanyakan.
Akan merusak masakan itu.
Kalau ada masalah sama Al.
Mama percaya kamu bisa menyelesaikannya berdua.
Mama ngerti kamu belum bisa cerita sama mama.
Tapi mama percaya kok.
Kamu sama Al bisa menyelesaikannya.
Mama sedih melihat kamu seperti ini.
Please.
makasih banyak ya mbak

Karena udah sayang sama aku.
Itu gunanya seorang ibu, Andin.
Al.
Sekarang kamu istirahat.
Tenangkan diri kamu.
Nanti kamu bicarakan sama Al.
Oke.
Apa pun yang gue lakuin buat memperbaiki hubungan gue sama Nino.
Gak akan ada artinya.
Karena Nino cuma peduli sama Mbak Andin.
Dan.
Dia sendiri berapa kali nyakitin gue dengan perbuatan kayak gini.
Nino, mau sampai kapan kamu kayak gini sama aku?
Mau sampai kapan?
Aku selalu dipikir seperti orang jahat.
Padahal orang-orang gak peduli.
Kalau ternyata aku begini karena aku dijahatin.
Alhamdulillah ya, Ma.
Restoran hari ini rame.
Pemasukan untuk hari ini lumayan loh, Ma.
Mama senang sekali, alhamdulillah ya.
Ada pesanan makanan tadi siang.
Tapi alamat pemesannya tidak tercatat, Pak.
Pihak dapur bilang pemesannya itu teman Bapak.
Coba kita ke belakang yuk.
Ma, aku ke belakang dulu ya.
Mama di mana sekarang?
Aku mau ketemu sama mama.
Mama sekarang lagi di restoran sama papa.
Ya udah, Mama tunggu.
Jangan-jangan ada masalah lagi sama Nino.
Kamu udah izin sama Al?
Mending kamu izin dulu sama dia.
Nino bener bener gak tau diri.
Kenapa sih dia nggak bisa berhenti untuk ikut campur urusan rumah tangga gue sama Andin?
Jangan-jangan dia memang masih berharap lagi bisa balikan sama Andin.
Andin, kenapa?
Aku mau pergi ke makamnya Nindi, mau ziarah.
Ya udah, saya temenin ya.
Gak usah, Mas.
Aku lagi pengen sendiri. Din, Din. Ya udah ya. Udah. Ya udah, Ma. Aku pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Gak bisa.
Gue supaya gue bisa.
Al. Maaf kalau saya ke sini dadakan. Sebenarnya.
Ada yang mau saya bicarakan berdua sama papa.
Sebenarnya bukan hal yang besar sih, Pak.
Tapi pengen ngobrol-ngobrol dikit aja.
Tapi kayaknya ngobrol nggak di sini.
Yaudah, kita ke depan aja yuk.
Aku tinggal bentar ya.
Ini ada apa ya?
Pada kenapa sih?
Elsa kayaknya bermasalah sama Nino.
Apa jangan-jangan Al berantem lagi sama Andin?
kenapa ini tuh
Gue bener-bener dendam sama lo dari dulu.
Bahkan ketika lu udah gak ada.
Gue masih bawa dendam ini ke Aldebaran.
Tapi mulai sekarang,
Sudah tidak ada lagi dendam antara gue sama lo.
Antara gue sama Aldebaran sudah nggak ada lagi.
Lu tahu kenapa?
Aldebaran sudah menebus semua kesalahan dia.
Dia nyelamatin nyawa adik gue.
Lu harus tenang di sana.
Lo harus tenang.
Maafin semua kesalahan gue.
Kita malah ketemu.
Kamu udah bebas?
Ya bisa lah, Din.
Emang kamu gak tahu ya?
Al gak cerita sama kamu?
Al udah cabut semua tuntutannya ke gue.
Alhamdulillah, makanya sekarang gue bisa bebas.
Kalau begitu sekarang.
Eh, enggak, tunggu.
Ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Waktu itu kan kamu pernah kirim paket.
Ke rumah Mas Al.
Dan pas aku tahu.
Ternyata kamu kirim sebuah foto.
Tapi masalah fotonya udah dibakar sama pengawal.
Yang di rumah.
Dan aku rasa itu kayak foto keluarga Mas Al deh.
Aku mau nanya kenapa kamu kirim foto keluarga Mas Al ke
Lo dengerin gue baik-baik, Din.
Ada sebuah rahasia besar yang Al sembunyikan dari lo.
Cuman sekarang gue gak mau ikut campur lagi kayak kemarin.
Bener-bener gue mau ikut campur.
Tapi lu punya dua pilihan sekarang.
Yang pertama, lu cari tahu rahasia apa yang Al sembunyikan dari lo.
Atau yang kedua lu biarin begitu aja.
Kalau gitu gue jalan dulu.
Mas Al punya rahasia besar.